Pasca Lebaran, Jakarta biasanya akan kedatangan warga baru.
Mereka tertarik mengadu nasib di ibu kota.
Berharap dapat meraih kesuksesan.
Mereka tergiur merantau.
Setelah melihat pundi-pundi rupiah yang dibawa oleh kerabat mereka.
Saat mudik Lebaran.
Jakarta, kota dengan sederet problematika.
Namun memiliki pesona sebagai kota metropolitan penuh harapan.
Tak heran jika setiap tahun,
Jumlah orang di Jakarta terus bertambah.
Apalagi setelah Lebaran.
Pendatang yang berhasil secara ekonomi di ibu kota.
Berbagi cerita kesuksesan.
Kepada sanak saudara di kampung saat mereka mudik.
Zubaida salah satunya.
Udah baru 6 bulan.
Pulang dulu Lebaran, sini lagi.
Mau membantu anak sekolah.
Dari teman, dari saudara.
Kamu katanya kalau mau ke Jakarta.
Ayo sama aku katanya gitu.
Ya, aku harus membantu anak.
Mau sekolah itu.
Kan nggak punya suami, meninggal gitu.
Setelah Zubaida berhasil meraup rezeki di ibu kota,
Perempuan asal Majalengka, Jawa Barat ini
Kini mengajak saudaranya Saadah untuk ikut merantau.
Membantu suami ya.
Untuk mencari kebutuhan buat anak.
Kalau yang Ibu lihat dari saudaranya Ibu, apa sih yang menurut Ibu?
Oh, kalau di Jakarta nih bisa dapat kerja gitu.
Kan ini kerjanya jadi asisten rumah tangga.
Satu rumah berdua.
Kalau kamu itu kan ini lagi bikin rumah belum beres.
Sudah kan masih saudara ini. Gitu.
Supaya rumahnya beres gitu.
Kebiayaan sekolah.
Biasanya pendatang baru tiba di ibu kota dengan bus yang harga tiketnya terjangkau.
Dan dapat dibeli kapan saja.
Di Terminal Kampung Rambutan selama libur Lebaran,
Jumlah penumpang yang datang selalu lebih tinggi dibandingkan yang berangkat.
Tahun lalu saja jumlah penumpang yang berangkat hanya 176 ribu orang.
Sedangkan jumlah penumpang yang datang mencapai 400.
154 ribu.
Orang, 2,5 kali.
Lipat lebih banyak.
Kita berharap sebelum.
Saudara kita ini mudik.
Sudah kita banyak himbauan, artinya.
Kita berharap berangkatnya 5.
Ya pulangnya 5, tidak membawa.
Merantau ke kota besar dinilai sejumlah
Orang sebagai solusi untuk
Meningkatkan taraf kehidupan.
Adapun pemerintah daerah.
Yang warganya banyak merantau.
Diharapkan dapat membuka.
Lebih banyak lagi lapangan.